Gelombang demonstrasi menolak pusat observasi WNI dari Tiongkok di Natuna masih terus berlanjut.
Masyarakat Natuna meminta Bupati untuk menghadap kepada Presiden untuk memaparkan kondisi sebenarnya di Natuna.
Ratusan orang berkumpul di DPRD Kabupaten Natuna untuk menyampaikan aspirasinya terkait Natuna yang dijadikan pusat observasi WNI dari Tiongkok sejak Senin pagi.
Dalam aspirasinya, mereka membantah bahwa warga Natuna tidak solidaritas dengan saudara yang dievakuasi.
Mereka menyayangkan pemerintah pusat yang tidak berkoordinasi dengan pemerintah daerah dan masyarakat sehingga menimbulkan kecemasan karena kurangnya sosialisasi.
Demonstrasi sempat dihadiri oleh Bupati Natuna Abdul Hamid Rizal sebelum ia terbang ke Jakarta untuk menghadap ke Presiden terkait kondisi di Natuna.